Kebebasan menurut saya adalah hak semua orang.
Sayang, di usia peradaban manusia yang sudah tua ini,
Kebebasan seperti terenggut oleh kekuasaan.
Kebebasan anak-anak, kebebasan perempuan.
Dan kebebasan kaum minoritas untuk hidup yang lebih baik.
Bukan saatnya lagi kita merayakan kebebasan di atas belenggu orang lain.
Karena kebebasan harus dirasakan semua orang tanpa kecuali.
Tentu saja, kebebasan yang tetap memperhatikan simpati dan empati dalam diri kita.